Presiden Joko Widodo dianugerahi gelar kehormatan adat Komering Sumatera Selatan.
Jokowi diberi gelar Raja Balak Mangkunegara.
Sementara Iriana diberi gelar Ratu Indoman.
Jokowi mengenakan pakaian adat khas Sumsel.
Lengkap dengan tanjak sebagai ikat kepala khas Sumsel.
Sementara Iriana mengenakan pakaian perempuan adat Sumsel.
Kedatangan Presiden Jokowi dan Iriana disambut atraksi dua pesilat.
Dan dilanjutkan prosesi pemberian gelar.
Raja Balak Mangku Negara memiliki makna Raja Agung.
Yang memegang kekuasaan tertinggi Indonesia.
Sementara Ratu Indoman berarti ibunda.
Yang memberikan perlindungan dan pengayom rakyat.
Yang tak terlepas dari sopan santun.
Presiden Jokowi memaknai penganugerahan ini.
Sebagai pesan, harapan, dan tanggung jawab.
Untuk selalu mengangkat derajat dan memajukan adat Komering.
Di dalam kemajuan Indonesia.
Adat, tradisi, kebudayaan bangsa.
Adalah sumber energi besar bagi masyarakat kita.
Oleh karena itu, jangan sampai Indonesia maju secara teknologi.
Tapi mundur secara kebudayaan.
Di dalam Indonesia.
Maju, tradisi, adat bangsa kita juga.